Ketimpangan harga antara produk dalam negeri dan impor disebabkan adanya kesenjangan biaya distribusi laut, jalur logistik, dan internasional.
Karena itu pemerintahan Presiden Joko Widodo mencanangkan program tol laut.
Setelah satu tahun beroperasi, apa kabar tol laut Indonesia kini?
Satu tahun sudah tol laut Indonesia beroperasi, termasuk di wilayah Indonesia Timur.
Benarkah cita-cita Presiden Joko Widodo terkait keberadilan mobilitas barang, mobilitas manusia, serta turunnya biaya logistik untuk transportasi laut sudah tercapai?
Yang dimaksud dengan tol laut itu adalah bagaimana terjadi konektivitas.
Dari pelabuhan satu dengan pelabuhan lain.
Jadi sejak setahun yang lalu sudah dicanangkan program tol laut dengan membuat atau menetapkan 24 pelabuhan tol laut.
Pelabuhan ini di antaranya 5 pelabuhan itu di wilayah Pelindo 3.
Jadi kita ada yaitu Pelabuhan Tanjung Perak, kemudian Pelabuhan Tanjung Emas, Pelabuhan Banjarmasin, Pelabuhan Sampit, dan Pelabuhan Tenokupang.
Tol laut seharusnya menjadi solusi dari tingginya harga komoditas pokok di wilayah Indonesia.

Transport dari Cina ke sini itu jauh lebih murah, Mbak, daripada kalau kita ke Indonesia Timur.
Ini masalah ini sudah lama.
Dari Cina ke sini ya, itu hanya sekitar nggak sampai 100 dolar, Mbak, itu, Mbak.
Nah, bayangkan aja 100 dolar paling cuma berapa itu cuman.
Padahal sini ke Indonesia Timur itu lebih dari 6 sampai 10 juta.
Bayangin coba.
Disparitas harga yang tinggi ini merangsang untuk importir ini masukkan barang ke Indonesia, Mbak.
Pelabuhan utama yang akan dilalui di antaranya Pelabuhan Kuala Tanjung, Sumatera Utara,
Batam, Tanjung Priok Jakarta, Tanjung Perak Surabaya, Soekarno-Hatta Makassar, Bitung, dan Sorong.
Di bawah operator PT Pelni, 6 kapal khusus beroperasi untuk melayani rute tol laut.

Jadi rata-rata dalam satu bulan satu kol kapal.
Dengan tingkat load factor muatan itu kurang lebih 70 sampai 80%.
Sejak beroperasi November 2015 lalu, Pelindo 3 sudah membenahi 5 pelabuhan utama.
Tiga kapal yang beroperasi pun telah melakukan 21 perjalanan.
Dengan rata-rata muatan mencapai 450 teus.
Atau dalam kisaran angka transaksi 2 miliar rupiah setiap bulannya.
Kini, biaya pengiriman barang pun bisa terpotong sekitar Rp1 juta.
Namun sayangnya jumlah perjalanan itu seharusnya bisa lebih banyak lagi.
Jika penjadwalan kapal dioptimalkan dan infrastruktur seluruh pelabuhan memadai.
Kapal tol laut problematikanya adalah.
Sehingga yang membawa barang kadang harus menunggu kapan ini berangkat.
Salah satunya memang PR kita adalah fasilitas di pelabuhan.
Artinya kalau kapal di sini bisa sandar,
Bongkar itu dengan fasilitas yang memadai, alatnya khusus.
Ya. Kalau alat khusus kan cepat gitu ya.
Ada di beberapa pelabuhan di timur.
Itu tidak memiliki alat khusus.
Sehingga bongkar muat menggunakan alatnya kapal.
Untuk percepatan pertumbuhan.
Tahun ke depan.
Pemerintah berencana menambah 6 unit kapal operasional tol laut.
Dan membuka kerjasama dengan pihak swasta yang ditunjuk sebagai operator.
Dari 25 teus hingga 400 teus setiap bulannya.
Memang pencapaian yang luar biasa.
Namun seluruh kendala serta perbaikan infrastruktur harus segera diselesaikan.
Agar tol laut ini benar-benar menjadi mimpi yang terbayarkan.
Hingga 5 tahun ke depan.